Dan mengawali CNN Indonesia New Day hari ini, berikut informasi terkini seputar pemilu 2024.
Puncak perayaan ulang tahun Partai Amanat Nasional yang ke-25 pada Selasa ditutup dengan berbagai perlombaan dan pentas musik yang dikemas dengan suasana yang mirip dengan pentas seni anak muda.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengklaim suasana ini mencerminkan politik PAN yang ceria dan dekat dengan generasi muda.
Menurut Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan, acara puncak yang digelar di tenis indoor Senayan Jakarta ini sengaja menghadirkan kegembiraan untuk menarik perhatian generasi muda.
Wajar saja, generasi milenial dan Gen Z merupakan salah satu ceruk pemilih terbesar di pemilu 2024.
Dengan semangat yang ia saksikan, Zulhas sesumbar PAN akan keluar sebagai partai pemenang pemilu 2024.
ketua umum partai amanat nasional zulkifli hasan mengklaim suasana ini mencerminkan politik pan yang ceria dan dekat dengan generasi muda
menurut ketua umum partai amanat nasional zulkifli hasan acara puncak yang digelar di tenis indoor senayan jakarta ini sengaja menghadirkan kegembiraan untuk menarik perhatian generasi muda